Selamat 71 tahun warga desa Ranubedali nyaris menjadi bulan-bulanan warga yang ada di Pasar Baru Lumajang.
Beruntung, polisi yang sedang melakukan pengamanan di kantor KPU langsung menuju lokasi kejadian setelah mendapatkan informasi dari masyarakat.
Awalnya, pelaku makan di warung makan milik Atma, 60 tahun di Pasar Baru.
Saat itu ia menawarkan kepada pemilik warung jika pelaku bisa menggandakan uang.
Bahkan ia bisa meyakinkan korban kalau ia bisa mengubah kertas menjadi uang.
Karena penasaran, korban kemudian mencoba memberikan uang Rp500.000 untuk bisa digandakan menjadi 50 juta.
Namun setelah beberapa saat uang 500.000 itu ditaruh di dalam sebuah kain.
Ternyata uang yang muncul adalah uang.
Kontan saja anak korban marah dan menghajar pelaku. Saya ini asli tidak percaya macam itu, tapi macam ada ilmu orang itu.
Menurut saya, Dek, gitu loh. Uang Ibu yang sempat disetor berapa berarti, Bu? 500, 530, tapi sudah dikasih nol. Sekarang dibawa kantor polisi untuk jadi bukti sama. Usai dilakukan pemeriksaan awal di Polsek Kota, pelaku kemudian dibawa ke Polres Lumajang untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Pada saat itu mereka sedang makan di warung.
Pada saat makan di warung itulah mereka ngomong-ngomong bahwa dia mempunyai uang.
Yang dibungkus minta ditukar.
Setelah ditukar dengan nilai kalau nggak salah tadi 500 ribu, dengan uang ratusan ribuan banyak yang ditukar.
Ternyata setelah dicek ini uangnya palsu.
Sehingga tadi masyarakat tersebut diamankan warga di situ.
Berdasarkan catatan kepolisian,
Pelaku merupakan residivis kasus penipuan yang berulang kali masuk penjara dengan modus mengedarkan uang palsu. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.